Dua orang warga Kelurahan Manggahang, Bale Endah, Kabupaten Bandung menangkap seekor buaya muara di aliran Sungai Citarum, kawasan Parung Halang.
Dan buaya muara ini diduga merupakan buaya yang meresahkan warga beberapa waktu lalu karena kerap kali muncul ke permukaan Sungai Citarum di kawasan Malakasari dan Parung Halang, Bale Endah.
Seekor buaya muara ditangkap oleh Alo dan Eman, dua orang warga kampung Sindang Sari, Kelurahan Manggahang, Kecamatan Baleendah, Kabupaten Bandung.
Buaya berukuran kurang lebih 1 meter ini ditangkap oleh Alo dan Eman di aliran Sungai Citarum, Kampung Parung Halang, Kelurahan Andir, Bale Endah pada Selasa dini hari ketika kedua pemancing tersebut sedang berada di sekitar Sungai Citarum.
Alo dan Eman yang mencurigai gerak-gerik sebuah benda berwarna merah saat disorot menggunakan Itu
Lampu senter langsung mendekati dan menyetrum benda tersebut yang ternyata merupakan seekor buaya muara.
Usai disetrum, buaya yang lemas langsung dimasukkan ke dalam karung.